akhirnya cinta palsu itu berubah jadi cinta beneran
Dan gue gak bakal serahin Mini ke lo atau ke siapa pun di dunia ini. Menang! Mini! Brengsek! Balikin Mini! Mini, pindah tempat! Pindah tempat sekarang! Pindah tempat! Mini! Mini di mana lagi Mini? Ah, Juragan, aduh, Juragan maaf ya. Mini, Mini, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Habisnya Mini nggak bisa konsentrasi jadi kayak gini deh jadinya. Juragan, maaf ya, Juragan pasti marah ya sama Mini. Soalnya Mini bikin salah terus. Maaf ya Juragan. Enggak. Aku nggak boleh egois. Mini harus tahu soal ini. Dasar si Duta. Dasar curang. Sepamer lagi. Punya si
Sendirian. Mumpung dia lagi sendiri, aku mau nanya soal Mini ah. Hai. Kamu sendirian? Kamu diem aja sih? Kamu pemalu ya? Udah, sama aku tuh nggak usah malu-malu. Tenang aja lagi. Kenalin.
Aku Mila. Aku itu cewek paling cantik di kampusnya Duta.

Udah gak cinta beneran juga dong sama aku. Juragan, juragan.
Kalau Mini mah dari awal udah cinta sama juragan.
Lagian, Bu Rumini nggak sejahat yang di buku ini kok, Juragan.
Guru Mini nggak mungkin ngasih kutukan cinta.
Karena maksain seseorang yang gak cinta sama kita untuk jadi cinta sama kita itu kan jahat banget.
Aduh, ini semakin aneh deh.
Mini, Mini, kamu tuh makhluk
Geli ya. Kalau misalkan.
Apa lagi sih sekarang?
Ini apa lagi sih?
Itu undangan ulang tahun aku. Pokoknya kamu sama Mini harus datang, ya.
Aku tunggu loh. Dah.
Juragan, pesta juragan.
Jadi ada mah.
Emang itu doang pikirannya.
gue udah undang mereka ke ulang tahun gue
Tapi gimana caranya gue misahin Duta dari penyihir bego itu?
Gue gak mungkin bisa ngelakuin ini sendirian.
Juragan, tapi kan Mei belum pernah datang ke pesta. Kita datang aja ya, Juragan ya. Ya, ya, ya, please, please.
Bukan itu masalahnya, Mini. Gini.
Kamu punya baju pesta nggak?
Aku punya nggak?
Jadi buat apa kita pergi kalau nggak ada baju pesta? Bener nggak? Bener dong. Masa kita mesti beli dulu?
Namanya itu keluar uang lagi. Dan itu boros.
Ya, tapi kan.
Udah nggak ada tapi-tapian, nggak. Aku juragan kamu, ya nggak?
Berarti kamu mesti nurut sama aku, iya nggak? Iya.